Capek ya? Tuh kelihatan pucat.
Mukanya. Udah istirahat sana. Ibu cuma
Masuk angin. Bu, udah Ibu istirahat aja ya. Biar Mia
Bantuin Rizal.
Buat nyiapin dagangan besok ya.
Ngerepotin kamu, nak. Gak apa-apa, Bu.
Aninya ada. Oh, tunggu sebentar saya panggil ya. Iya. Tunggu, tunggu. Ngapain kamu ke situ? Kan kamu kan basah, Pi. Sofa saya itu kan mahal. Maaf, maaf, Mbak. Kamu ngapain mau ke sini lagi?
Utang kamu itu udah banyak, Siti.
Yang kemarin aja belum kamu lunasin.
Masa sekarang kamu minjem lagi?
Saya ini bank.
Saya segera akan lunasi seluruh hutang-hutang saya ya.
Rizal sebentar lagi akan maju sidang skripsi.
Dan butuh biaya yang tidak sedikit.
Udah tahu miskin, pakai belagu lagi. Nyekolahin anak sampai kuliah.
Biaya kuliah itu mahal tahu.
Tahu diri dong.
Ya, saya sadar, Mbak.
Tapi saya sudah bersumpah sama diri saya sendiri.
Bahwa saya akan sekolahin Rizal sampai kuliah.
Supaya dia jadi orang yang berhasil.
Tidak seperti saya.
Mimpi sih boleh.
Tapi lihat kemampuan sendiri.
Saya benar-benar mohon.
Saya butuh bantuan Mbak Andin. Nih, tapi ingat ya.
Bayar utang-utang ini, Bu. Amin. Amin ya robbal alamin.
Sama Rizal. Ibu ini pasti capek ya. Tuh kelihatan pucat.
Ibu Ani berpesan, kalau ibu tidak bisa.
Gimana? Udah dapat kerjaannya?
Susah ternyata nyari kerjaan ya, Bu.
Sarjana teknik aja nggak bisa menjanjikan pekerjaan yang bagus.
Kita jadi manusia memang harus sabar, ikhlas, dan tetap tawakal.
Kamu kan udah usaha.
Ntar juga ada jalannya kok.
Tapi Rizal nggak sabar, Bu.
Rizal nggak sabar pengen dapetin kerjaan.
Kita selalu aja diancam-ancam sama orang-orangnya Bude Ani.
Apalagi perlakuannya Pak De Hasan.
Kita memang orang miskin.
Tapi bukan berarti harga diri kita diinjak-injak.